Eksekusi bangunan liar yang berdiri di atas lahan Perum Jasa Tirta dan tanah kas desa di Bekasi.
Kamis siang diwarnai isak tangis penghuni bangunan.
Sementara itu, sebanyak 5.000 jiwa warga Kampung Jati Terbit, Tambun Selatan, Bekasi resah akibat terancam penggusuran.
Seorang ibu rumah tangga warga desa Setia Asih, Traumaja, Bekasi menangis pilu meratapi rumahnya yang sudah ditempati puluhan tahun.
Dibongkar petugas Satpol PP Kabupaten Bekasi.
Ibu rumah tangga yang bernama Ona ini mengaku belum memiliki tempat tinggal setelah rumah yang ditempatinya dieksekusi petugas.
Selain rumah semi permanen milik Ona, 110 bangunan liar lain yang berdiri di atas lahan Perum Jasa Tirta II.
Tepatnya di sepanjang aliran Sungai Setia Asih turut dirobohkan petugas.
Banyaknya bangunan liar dinilai menjadi pemicu banjir yang terjadi di wilayah tersebut.
Meski sempat menuai protes warga, petugas pun akhirnya berhasil mengeksekusi.
Seluruh bangunan liar. Ada sebulan ini tiga kali. Nggak ada pemberitahuan. Enggak. Dikasih waktu berapa hari untuk
Di Tambun, Bekasi Selatan, warga Kampung Jati, Kelurahan Jatimulya berunjuk rasa untuk menolak rencana penggusuran Kamis siang.
Ada oknum-oknum yang diduga utusan perusahaan BUMN yang melakukan intimidasi.
Agar warga mau menjual lahan mereka untuk digunakan proyek LRT atau Light Rail Transit. Sama kok di mata pemerintah.
Caranya lewat orang-orang tertentu, mereka mendekati warga di sini.
Supaya menjual lahan yang mereka tempati dengan informasi-informasi.
Bahwasanya lahan ini akan dipakai negara.
Sekitar 5.000 warga yang tinggal di Kampung Jati Terbit itu telah menempati lahan tersebut sejak 30 tahun silam.
Sebelumnya lahan yang ditempati warga merupakan lahan pemerintah yang terbengkalai.
Dan kemudian dimanfaatkan oleh masyarakat sekitar untuk dijadikan tempat tinggal.
Mereka pun sudah memiliki KTP resmi sebagai warga Bekasi.
Warga telah melakukan proses pengajuan sertifikasi alih kepemilikan lahan ke instansi pemerintah terkait.
Namun belum ada tanggapan. Tim Liputan.